Sabar lagi sama kita. Apa yang mesti kita lakuin sekarang sementara kita udah nggak bisa mencuri barang yang ada di rumah ini lagi. Habis kita, habis. Kamu ikut aku, ayo. Bayi di perutmu harus tetap hidup. Saya akan cari tahu tentang
Anakmu. Saya juga kenal seseorang, dia pasti bisa menemukan anakmu. Kamu tenang aja.
Aja, ya. Dia seorang lelaki yang baik.
Dulu saya jadi pengasuhnya ketika dia masih kecil.
Seharusnya saya juga jadi pengasuh anaknya sekarang.
Kamu tetap di sini ya.
Berdoa agar anak kamu baik-baik saja.
Yaudah.
Ya. Ayo. Semua pergi! Semua pergi dari sini! Semua pergi! Semua.
Kenzo, kamu tenang, Nak, ya.
Kamu tenang dulu ya sayangnya.
Kok kamu teriak-teriaknya begitu?
Sekarang aku udah gak bisa jalan lagi, Pa.
Kenzo cuman belum bisa jalan sekarang.
Nanti Kenzo akan bisa jalan.
Kenzo cuma butuh istirahat.
Kenzo percayakan sama Papa.
Jangan teriak-teriak kayak gitu lagi ya.
Kalau Kenzo nangis, Papa juga ikutan sedih.
Alika, lebih baik kita keluar ya, sayang.
Biar papa kamu yang menenangkan Kenzo.
mas mas mas tunggu
Mas, Mas tunggu.
Tolong kamu dengerin aku, Mas.
Aku juga sudah melakukan apa pun untuk keluarga kita, Mas.
Tapi keluarganya Afif, mereka nggak pernah berhenti buat mengganggu keluarga kita.
Sekarang, meskipun Bella sudah nggak ada.
Masih punya Syifa.
Mereka nggak akan pernah berhenti, Mas, buat ganggu kita, Mas.
Dan aku capek, Mas.
Aku capek menghadapi mereka, Mas.
Syifa itu keponakan aku.
Dan aku tetap anggap Syifa seperti anak aku sendiri.
Mungkin sekarang kamu gak sayang sama Syifa.
Kamu udah berubah, Nur.
Kamu gak kayak dulu lagi.
Mas, tunggu, Mas.
Waktu kita udah habis, Cynthia.
Dodi udah gak bisa sabar lagi sama kita.
Apa yang mesti kita lakuin sekarang?
Sementara kita udah nggak bisa mencuri barang yang ada di rumah ini lagi.
Sekarang kita harus ke rumahnya Om Rafiq.
Karena cuma Om Rafiq yang bisa nyelesain masalahnya Dodi, Gavin.
Sayang, kalau kayak gini ceritanya sih.
Kita baru keluar dari kandang buaya langsung masuk ke kandang harimau, sayang.
Gavin, kita tuh gak ada pilihan lain.
Dengarin nih.
Kalau gue nggak bisa nemuin lo berdua,
Iya, kok bisa begitu?
Aduh, si bos lama amat sih.
Kita udah lama nunggu di sini nih.
Gavin, kita harus putar balik sekarang.
Aku yakin dia bakal nyelakain Mama Sylvia.
Sayang, sayang, udah biarin aja Mama Sylvia.
Udah biarin aja.
yang penting sekarang kita selamat
Kita balik lagi.
Rencana awal kita ke rumahnya Om Radit.
Kita harus putar balik.
Aku gak mau sampai terjadi apa-apa sama Mama Sylvia.
Aku gak mau.
Biar gimana pun juga dia kan mama mertua aku, Gavin.
Pokoknya kita harus putar balik.
Jangan main di sini dong, eh sana.
Kamu jangan lari ke situ.
Oke, sampai jumpa nanti ya.
Apa sih tuh anak?
sini jangan lari lari
Itu kan si bos.
eh jangan masuk
Mau ke mana mereka?
Ntar tante kejar.
Akhir-akhir ini tingkah Raina jadi aneh?
Apa jangan-jangan dia udah inget semuanya?
Kamu nggak boleh masuk.
Kamu gak boleh ketemu sama Kenzo.
Eh, berani kamu halangi aku ketemu sama anakku sendiri?
Kamu pikir kamu siapa?
Papa ngerti Alika sedih.
Papa akan usahakan yang terbaik supaya Kenzo sembuh.
Kalau perlu kita ke luar negeri untuk mencari dokter terbaik.
Alika sedih lihat Kenzo nggak bisa jalan.
Kita udah berusaha yang terbaik.
Sekarang kita harus optimis, berdoa supaya Kenzo lekas sembuh.
Kalau aja ada Tante Bella, dia pasti merawat Kenzo ya, Pa.
Bilang ke Alika kalau Bella sudah tiada.
Dia pasti sangat sedih.
Sanas datang dan sekarang dia di kamar Kenzo.
Mama udah buat kamu sakit.
Bahkan Mama jauh lebih sakit daripada kamu.
Karena itu, Mama butuh pertolongan kamu.
Kalau nggak ada kamu, Mama pasti sudah meninggal.
Kamu gak mau kan mama meninggal seperti mamanya Alika?
Kenzo gak mau mama meninggal.
Aku perlu bicara sama kamu di luar.
Iya. Sebentar ya, sayang.